Jadi kalian biang keladinya, biang keroknya yang lapor sama polisi.
Pasti membantu Asma untuk menculik anak saya, Kevin. Sekalian ini memang keterlaluan ya. Saya
Jangan tidur terus, Pak.
Kan gak baik orang kerjanya cuma tidur.
Ya terus mau ngapain lagi?
Aku kan sekarang cuma jadi pengangguran.
Warga udah gak percaya lagi sama bapak.
Untuk Bapak jadi kepala desa.
Papa, kita harus bersyukur.
Bapak kan tahu, jadi pemimpin itu nggak gampang.
Tanggung jawabnya dunia akhirat.
Bapak jadi pimpinan itu bukan cari lahan untuk korupsi, Bu.
Bapak tuh cari buat nutupin keperluan kita sehari-hari aja.
Ya, ibu juga ngerti.
Tapi kan kita udah.
Dari hasil kebun aja udah cukup buat hidup kita.
Daripada tidur terus kayak gini, mending Bapak ngaji, zikir gitu.
Lagi begini.
Tidur mulu.
Ibu yang angkat apa Bapak?
Ya Allah, alhamdulillah, Restu.
Ya, ini Bapak ya.
Besok gimana di Jakarta?
Restu baik-baik aja.
Oh, Restu sekarang udah kerja, Pak.
Restu juga punya tempat tinggal yang enak sama Abah.
Bapak jadi pengen ke Jakarta nih.
Bapak mau ke Jakarta?
Terus ibu gimana?
Ibu kamu udah ngangguk.
Berarti ibu kamu setuju mengizinkan bapak ke Jakarta.
Udah, Bapak minta alamatnya aja.
Pada ke mana kok sepi gini?
Saya kagak tahunya.
Mereka pergi ke rumah ayahnya Asma, Bu.
Aduh, ibu tuh kecewa sekali loh sama istri kamu.
Kamu ini kan suami.
Suami itu mestinya membimbing istri.
Jadi seorang istri yang bijaksana.
Yang baik, yang solehah.
Tapi itu nggak mudah, Bu.
Ya, nggak mudah bukan berarti nggak bisa kan?
Seorang perempuan itu.
Bisa membuat seorang lelaki.
Tapi dia bisa juga menghancurkan.
Nih, masuk sini.
Bapak mau ke Jakarta.
Mau ke sini, mau ketemu kita.
Abah nggak marah?
Pak Hamzah ke situ.
Kami mau berbicara dengan Pak Giman.
Ya, saya sendiri, Pak.
Ada perlu apa ya, Pak?
Kami dari kepolisian.
Dan.
Berdasarkan laporan Bu Adam.
Kami harus meriksa rumah Bapak.
Memangnya kenapa?
Kami mendapat laporan.
Kalau anak Bapak yang bernama Asma.
Dan Bapak telah bersekongkol.
Menculik anak Bu Adam yang bernama Kevin.
Kami bukan menuduh, Pak.
Kami hanya menjalankan tugas.
Dan melayani masyarakat yang telah memberikan laporan pada kami.
Kami harus memeriksa rumah Bapak.
Sok, silakan sok. Periksa aja, periksa sampai ke mana-mana.
Sok periksa, terserah.
Oh, jadi kalian biang keladinya, biang keroknya yang lapor sama polisi ya?
Karena kami yakin kamu pasti membantu Asma untuk menculik anak saya, Kevin.
Kalian ini memang keterlaluan ya.
Seperti Anda.
Saya masih punya akhlak.
Kamu jangan bicara akhlak sama saya.
Saya udah tahu semua masa lalu kamu.
Jadi jangan bicara soal akhlak sama saya.
Semoga saja kamu itu masuk penjara lagi.
Punten Abah, maaf.
Ambu teh terpaksa menceritakan masa lalu Abah kepada Bu Adam dan.
Emang aduh.
Bolehlah kalian menuduh Abah seperti itu.
Tapi jangan sekali-sekali menuduh si Asma.
Adik kamu, Alda.
Mereka itu sudah tidak menganggap kamu sebagai suami.
Jangan ikut campur ya, Bu.
Pengen marah sama ibu.
Tapi saya tidak bolehlah membuat.
Ibu yang cantik begini marah.
Nanti luntur kecantikannya.
Ibu datang ke sini teh sengaja ya?
Mau ketemu saya atau mau omong-omong sama saya?
Suara kamu saja saya pengen minum.
Kenapa dong ibu datang ke sini?
Ke tempat saya yang kotor ini?
Kami nggak menemukan mereka.
Juga tanda-tanda keberadaan mereka.
Cari aja sendiri.
Kami serius, Pak.
Saya juga serius.
Keluarga Kevin juga udah tahu.
Kalau Asma teh udah pergi meninggalkan kami sebelum Kevin hilang.
Anak saya benar.
Kalian menuduh Asma itu menculik Kevin?
Dia itu kan seorang perempuan.
Mana mungkin ditaruh di sini.
Abah masih menerima kamu.
Kalian berdua di istana Abah ini.
Terima kasih, Abah.
Alda, Da. Maaf, Pak. Kami sudah
Permisi.

Adam, bagaimana?
Aduh.
Pasti Pak Dukun tahu di mana Mas Kevin berada.
Dah, Ambu teh sekarang serius banget dah.
Ambu, Ambu teh udah gagal dua kali.
Ngapain pakai dukun segala? Ini sekarang.
Lain, lain.
Ya ampun, beleguk.
Mbok, anu, Mas Rio teh emang selalu begitu ya, Mbok?
Setiap hari teh di kamar aja.
Den Rio itu always selalu di kamar.
Dia tidak pernah mau ketemu sama teman-temannya.
Kasihan Den Rio.
Sejak tunangannya meninggal, dia tuh pengen menyendiri terus.
Tunangannya teh meninggal, Mbok? Iya. Aduh, kasihan. Sebentar ya, Mbok.
cepetan ya mbok
cepetan ya mbok